Hari kedua libur panjang akhir pekan, Puncak masih jadi tujuan favorit warga sekitar Jakarta dan Bogor.
Di jalur menuju puncak, lalu lintasnya terpantau ramai lancar.
Di kawasan Simpang Gadog, Bogor, Jawa Barat, Saudara, kendaraan masih mengantre menuju puncak untuk tujuan wisata.
Pada pagi hari, lalu lintas menuju puncak macet sehingga polisi memberlakukan sistem satu arah.
Namun menjelang siang, arus lalu lintas terpantau ramai lancar.
Kita akan temui rekan kami Asri Gunawan yang berada di kawasan Gadog, Bogor menuju Puncak.
Asri, bagaimana situasi terkini menuju Puncak Bogor pada siang hari ini?
Asri, apakah kembali diberlakukan sistem satu arah?
Lihat Mercy dan saudara di belakang saya di kawasan Puncak Gadog atau di Simpang Gadog, Bogor, Jawa Barat.
Ini arus lalu lintas terpantau ramai lancar dari arah Jakarta menuju ke kawasan Puncak.
Berbeda memang dengan pagi hari tadi sekitar pukul 8.30 pagi.
Satlantas Polres Bogor ini memperlakukan sistem satu arah atau one way.
Karena adanya lonjakan volume kendaraan sehingga memang harus diurai.
Maka diterapkanlah sistem one way atau satu arah. Tapi
Ketika kendaraan sudah terurai begitu sekitar pukul 10 pagi.
Ini pemberlakuan sistem satu arah atau one way diberhentikan.
Dan arus lalu lintas ini sudah normal kembali menjadi dua arah.
Nah, memang kalau dibandingkan juga dengan malam hari,
Volume kendaraan ini lebih banyak di malam hari pada Jumat malam kemarin begitu Mercy dan saudara.
Tapi di pagi tadi juga tidak kalah banyak.
Begitu masih banyak kendaraan yang melintas dari arah Jakarta.
Ke kawasan Puncak Bogor, Jawa Barat.
Nah, kalau yang kami perhatikan, Mercy dan saudara, dan kami pantau,
Kendaraan yang melintas ini mayoritas berasal dari kawasan Jabodetabek.
Begitu berplat B dan juga berplat F yang kemudian mengarah ke kawasan Puncak.
Nah, untuk sistem rekayasa lalu lintas baik itu one way maupun juga ganjil genap.
Ini memang diterapkan secara situasional, jadi tidak ada jam pasti.
Kapan diberlakukan rekayasa lalu lintas tersebut di kawasan Simpang Gadog.
Bogor, Jawa Barat, karena memang ini mengikuti eskalasi ataupun juga mengikuti.
Bagaimana perkembangan situasi arus lalu lintas di jalur Puncak.
Memang kalau tadi sudah diberlakukan sistem satu arah atau one way pada pukul 8.30 sampai dengan pukul 10.
Ini sudah mulai terurai kembali kendaraannya, sehingga memang.
Arus lalu lintas ataupun juga sistem rekayasa lalu lintas ini diberhentikan soal one way atau satu arahnya.
Dan diberlakukan kembali sistem ataupun juga dua arah begitu.
Nah, memang ada jam-jam yang menjadi jam-jam di mana favorit begitu para masyarakat.
Ataupun para wisatawan melakukan perjalanan dari arah Jakarta menuju ke puncak.
Misalnya di malam hari ataupun juga di pagi hari, karena ini memang menjadi waktu-waktu yang favorit begitu yang nyaman dilakukan.
Ataupun juga menjadi jam yang nyaman untuk melakukan perjalanan jarak jauh begitu.
Nah, memang Puncak Bogor, Jawa Barat ini masih menjadi primadona.
Bagi masyarakat untuk menghabiskan libur panjang begitu, dan masih banyak sekali destinasi wisata yang ada di Puncak Bogor.
Misalnya Taman Safari yang kita tahu sendiri ini bisa dinikmati oleh segala usia dari anak-anak sampai dengan dewasa.
Kemudian juga ada sejumlah taman-taman wisata seperti Cimory Land.
Kemudian juga ada aktivitas olahraga seperti paralayang dan banyak aktivitas-aktivitas lain yang bisa dilakukan di kawasan Puncak Bogor, Jawa Barat.
Sehingga memang tidak aneh jika di kawasan atau di jalur Puncak ini sering terjadi kepadatan atau kemacetan yang terjadi.
Nah, memang biasanya kalau nanti akan segera diterapkan rekayasa lalu lintas baik itu one way maupun ganjil genap.
Nantinya akan ada petugas kepolisian dari Satlantas Polres Bogor untuk kemudian pertama melakukan clearance atau pembersihan terlebih dahulu jalur sebaliknya.
Ini untuk kemudian disiapkan sebagai jalur yang bisa dipakai untuk kendaraan.
Kendaraan dari arah Jakarta menuju ke kawasan Puncak.
Ini untuk diberlakukan sistem one way atau satu arah.
Kemudian juga untuk ganjil genap apabila diterapkan, nantinya akan ada petugas yang berjaga di beberapa titik untuk kemudian nanti akan menertibkan kendaraan yang platnya tidak sesuai.
Nah, memang kembali kami ingatkan bahwa peraturan atau pemberlakuan rekayasa lalu lintas di kawasan
namun untuk menghasilkan peraturan atau pemberlakuan reka saulitas di kawasan simpang gadog bogor jawa barat menuju ke jalur puncak ini bersifat situasional
Namun untuk mengantisipasi hal-hal yang tidak diinginkan, kami sarankan Anda yang akan melakukan perjalanan atau akan mengunjungi tempat wisata di kawasan Puncak.
Lebih baik persiapkan kendaraan Anda, terutama soal plat nomor ini harus sesuai dengan tanggal agar apabila nanti diberlakukan sistem ganjil genap, Anda tidak terkena sanksi dan tidak diputar balik begitu.
Kemudian untuk jam-jam di mana Anda bisa berangkat ataupun juga melakukan perjalanan dengan kondisi dan situasi arus lalu lintas yang lebih lengang.
Lebih lancar begitu bisa dilakukan mungkin setelah pukul 10 pagi seperti hari ini.
Dinamis begitu, situasional mengikuti perkembangan kondisi lalu lintas yang terjadi di sepanjang jalur Puncak Bogor, Jawa Barat.
Libur panjang, kawasan Puncak Bogor menjadi destinasi atau tujuan wisata warga.
Terima kasih jurnalis Kompas TV Asri Gunawan yang melaporkan langsung dari Simpang Gadog.